Inilah video rekaman CCTV yang terpasang di kosan korban Muhammad Naufal Zidan, mahasiswa.
Universitas Indonesia sebelum peristiwa tragis itu terjadi pada Rabu sore. Dalam video itu, tersangka
Menggunakan baju lengan panjang dan celana panjang hitam, sedangkan korban membawa alma mater.
Kuning kampus UI. Keduanya datang menggunakan sepeda motor tersangka. Sesaat setelah memasuki
Garasi kos, tersangka sempat keluar lagi. Yang belakangan diketahui, hal itu adalah untuk
Mengambil pisau yang sudah disiapkan di motornya. Tanpa ada rasa curiga, korban lalu mengajak
Tersangka ke dalam kamar kosnya. Inilah detik-detik terakhir korban dalam keadaan hidup sebelum
Akhirnya tewas di tangan tersangka yang tak lain adalah kakak kelas korban.

Pakai apa? Pakai pisau. Pisaunya di mana? Pisau yang di meja itu? Ada di, bukan, Iya, di kosan. Bukan. Ada di kosan kamu? Ya. Terus? Udah. Kamu masukin.
Ke plastik caranya seperti apa? Saya datang pagi-pagi, Pak. Nah, terus? Masukin ke plastik, Pak.
Jenazah Muhammad Naufal Zidan, mahasiswa UI Fakultas Ilmu Budaya jurusan Sastra Rusia.
Ditemukan tewas pada Jumat pagi di bawah tempat tidur kamar kosnya, terbungkus plastik hitam dengan
Kondisi kaki yang dilakban. Tubuh korban juga penuh dengan luka tusukan di leher dan di perut.
Sabtu siang, jenazah Muhammad Noval Zidan tiba di rumah duka di
Kelurahan Tampokersan, Kecamatan Lumajang, Kabupaten Lumajang, Jawa Timur.
Ayah dan ibu korban menangis histeris. Mereka tak pernah menyangka buah hatinya yang berpamitan.
Menuntut ilmu di ibu kota pulang tanpa nyawa dalam kondisi tragis.
Ada telepon aku.
Usai disolatkan, korban dimakamkan di tempat pemakaman umum Kelurahan Jogoyudan, Lumajang.
Dengan diiringi keluarga dan sejumlah kerabat. Ayah korban, Sohibi Arif, berharap pelaku
Pembunuhan yang sudah ditangkap polisi dihukum mati. Terlebih menurut paman korban, Faisal Ramjani,
Dari awal masuk UI, korban telah menganggap tersangka sebagai abang asuhnya karena kerap.
Membantu tugas kuliahnya. Saya berharap pelakunya harus mati karena anak saya sudah tidak ada nyawanya.
Pelakunya juga harus tidak ada nyawanya, itu baru adil. Bagi saya seperti itu. Dari hasil penyelidikan.
Polisi, motif tersangka adalah karena ingin menguasai barang korban guna membayar utang.
Pinjaman online sebesar 15 juta dan kalah dalam investasi online kripto sebesar 80 juta rupiah.
Atas peristiwa tersebut,
AAB dijerat dengan pasal berlapis dengan ancaman hukuman seumur hidup. Tim Liputan CNN Indonesia.